Menggunakan hewan berbisa seperti ular memang dalam sebuah pertunjukan sangat beresiko.
Karena itu perlu persiapan dan pemahaman terhadap karakter hewan.
Ya, ular bisa menyerang seseorang karena merasa tidak aman.
Tewasnya pedangdut Irma Bule akibat dipatuk ular jenis king cobra di panggung.
Membuat khawatir pedangdut lainnya yang juga menggunakan ular dalam pementasan.
Menurut dokter hewan Dian Ayu Kartikasari, boleh saja menggunakan hewan dalam hiburan.
Karena ada kategori Sport and Entertainment Animal.
Namun harus memperhatikan beberapa hal.
Di antaranya adalah mengetahui karakter hewan.
Melakukan persiapan dan mengetahui resiko apa yang bisa terjadi.
Selain itu, kesejahteraan hewan harus diperhatikan dengan membuat hewan tersebut aman dan nyaman.
Sehingga akan berdampak juga terhadap manusia agar aman dan tidak diserang.
Dokter Dian, apa yang menyebabkan ular bisa menyerang?
Dia melakukan pengamanan diri karena dia merasa terancam.
Jadi bisa karena apakah ya orangnya itu melakukan gerakan yang mengancam ular.
Atau misalnya dia terinjak atau dia merasa tersakiti.
Lantas bagaimana dengan konsep animal show?
Apakah diperbolehkan seekor hewan ini ditontonkan, ditunjukkan dalam sebuah show?
Sebenarnya tidak masalah karena memang ada kelompok hewan untuk sport and entertainment animal.
Tetapi tetap ada batasnya karena kan ada animal welfare.
Yang harus dipenuhi.
Jadi apakah hewan itu dilatihnya tidak dengan menyakiti?
Kemudian ketika show dia tidak tersakiti.
Karena kan animal welfare sebenarnya aman untuk hewan, aman juga untuk manusia.
Terima kasih, dokter.
Mengetahui hal tersebut, kita harusnya mempelajari terlebih dahulu.
Apa karakter ular tersebut?
Kemudian melakukan persiapan akan hal-hal yang bisa saja terjadi.
Dan juga mengetahui resikonya.